Terima kasih Anda masih bersama kami dalam program spesial kemerdekaan Heroes Among Us Tangguh Melawan COVID-19.
Nah, kalau kita berbicara tadi soal upacara kemerdekaan Republik Indonesia di Istana Merdeka.
Selalu setiap tahun yang menjadi sorotan adalah pembawa baki.
Pembawa baki selalu jadi sorotan, orang tua jadi bangga, sekolahnya pun bangga.
Nah, kalau melihat tadi yang membawa baki adalah Ardelia.
Nah, ini dia.
Ardelia Mutia Zahwa ini merupakan perwakilan dari Provinsi Sumatera Utara terpilih.
Sebagai pembawa bendera merah putih.
Ardelia kelahiran Tebing Tinggi 6 Desember 2000.
Masih muda sekali ya.
Nah, saat ini menempuh pendidikan di SMA Harapan 1 Kota Medan, Sumatera Utara.
Dan kita langsung saja ke Medan mungkin ya.
Di sana juga sudah meriah rasanya walaupun di tengah pandemi seperti ini.
Kami akan bergabung dengan rekan kami Agus Supratman yang akan mewawancarai juga orang tua dari Ardelia Mutia Zahwa.
Iya, jadi Ardelia sedikit informasi saja.
Ini bahwa pembawa baki pada saat upacara HUT RI ke-76 di Istana Merdeka pagi tadi.
Selamat siang, Agus, silahkan dengan laporan Anda.
Ya, Reja dan Puspa, hari ini tentu saja menjadi peristiwa yang membanggakan.
Bagi keluarga besar Sekolah Harapan 1 Medan.
Yang tempat dijadikan nonton bareng bagi pihak sekolah, guru maupun teman-teman Ardelia.
Dan tentu saja kedua orang tuanya yang ikut hadir menyaksikan detik-detik peringatan 17 Agustus di Istana Negara.
Adelia satu dari dua utusan Sumatera Utara yang diberi kesempatan dan kepercayaan hari ini menjadi pembawa baki.
Seperti apa suasana?
Haru, gembira, bangga yang dirasakan kedua orang tuanya.
Berikut saya ketemu dengan ayah Ardelia.
Pak, tadi menonton Ardelia melaksanakan tugasnya.
Seperti apa Bapak melihat?
Alhamdulillah setelah melihat Ardelia melaksanakan tugas cukup senang dan bahagia.
Tapi pada saat dia akan melakukan cukup berdebar-debar dan kita yang deg-degan.
Pak, seperti apa sih Pak kesehariannya ini ya?
Ardelia tadi begitu membanggakan sekali bagi keluarga, bagi sekolah, bagi teman-temannya.
Keseharian seperti apa si adik, Pak?
Si Ardelia kami panggil di rumah si Piping.
Dia anak yang ceria, tapi memang hobinya adalah olahraga, basket, nari.
Dan Paskibraka ini memang cita-citanya dari kecil untuk menjadi Paskibraka.
Ya, tentu saja Reja dan Puspa.
Keberhasilan Adelia tidak luput.
Dari sejarah hidup ibu yang juga menjadi Purna Paskibra di tingkat Provinsi Sumatera Utara, perwakilan dari Kabupaten Simalungun.
Ini Ibu Adelia. Bu, bisa diceritakan seperti apa Ibu kemudian melihat bakat dari Adelia dan kemudian bisa diceritakan sehingga berhasil seperti sekarang?
Iya, alhamdulillah Ardelia selalu saya motivasi.
Nanti kalau sudah SMA ikut Paskibraka ya nak, biar sampai ke tingkat nasional.
Mama hanya sampai di provinsi.
Sewaktu SD, Ardelia juga ambil paskibraka.
Dan alhamdulillah di SMP juga seperti itu, sempat mengibar juga dua kali di SMP Negeri 1 Medan.
Dan alhamdulillah saat ini rezeki Ardelia terkabul.
Dan doa kami sebagai orang tua juga terkabul.
Saya merasa bangga, senang, dan hadiah yang sangat luar biasa dari Ardelia buat kami berdua.
Tadi melihat detik-detik Ibu begitu sangat terharu. Sebenarnya seperti apa Bu suasana?
Saya rasanya deg-degan, tegang, stres.
Melihat seperti tidak duduk aja pun rasa saya tidak seperti duduk karena saking tegangnya.
Tapi alhamdulillah selesai dengan baik dan lancar.
Ada pesan yang ingin disampaikan, Ardila sekarang ada di sana, Bu?
Ya, saya berpesan sebagai mama dan papa.
Pandai-pandailah membawa diri nak di sana.
Masih banyak yang harus kita kejar.
Cita-cita dan keinginan maju terus.
Dan kejarlah cita-citamu setinggi langit.
Selain orang tua yang ikut bangga dengan keberhasilan Ardelia.
Sekolah tentu saja punya peran penting karena di sekolah ini Ardelia adalah generasi ketiga dari sekolah ini yang berhasil melaksanakan tugas menjadi Paskibra nasional.
Seperti apa sebenarnya penggemblengan di sekolah yang dilakukan, Bu?
ya terima kasih
kami pertama tama mengucapkan terima kasih atas perhatian daripada seluruh keluarga besar daripada yayasan berdikah harapan ini
Pertama-tama mengucapkan terima kasih atas perhatian daripada seluruh keluarga besar daripada Yayasan Pendidikan Harapan ini.
Dalam mengapresiasi Ardelia Mutia.
Nah, walaupun di tengah pandemi ini kami salut sekali, Ardelia itu begitu gigihnya.
Tetap dia latihan untuk paskibraka ini.
Walaupun banyak sekali aturan-aturan yang tidak boleh dilakukan di sekolah, tetapi Ardelia tetap melakukannya mungkin di rumah.
Jadi banyak sekali yang kita harapkan kepada teman.
Seluruh siswa-siswi yang ada di Harapan ini.
Mengikuti jejak Ardelia sehingga dapat mencetak Ardelia-Ardelia yang baru.
Ada harapan Bu kepada generasi di sekolah ini untuk mengikuti jejaknya dan kemudian kebanggaan seperti apa sih Bu apresiasinya kepada Adelia? Ya.
Dengan adanya Ardelia telah menjadi pembawa bendera pusaka.
Maka ketika pulang nanti akan menjadi pionir kita kembali untuk mendidik adik-adiknya.
Sehingga nanti akan ada.
Generasi penerus Ardelia untuk juga sampai ke istana.
Terima kasih, Bu.
Ya, Reja dan Puspa, tentu saja keharuan, kebanggaan, dan rasa gembira yang luar biasa saat ini dirasakan oleh keluarga dan tentu saja pihak sekolah dari Yayasan Harapan Medan ini.
Dengan suksesnya Ardelia tentu saja menjadi harapan akan terus dilanjutkan bagi generasi di sekolah maupun dari Kota Medan.
Dan di Sumatera Utara.
Demikian Reja dan Puspa.
Oke, baik Agus, ini betul sekali ya.
Ini berkat latihan terus di rumah tadi katanya.
Doa dari orang tua juga.
Jadi bisa menyampaikan dan juga menyelesaikan cita-cita dari orang tuanya.
Terima kasih Agus atas laporan Anda.
Selamat kembali bertugas dan tetap jaga kesehatan.